Duka mendalam dirasakan oleh Agustina Maulani.
Anak sematawayangnya, Nadira Azea Almaira, meninggal dunia pada Agustus 2020.
Diduga akibat gangguan ginjal akut progresif atipikal.
Tiba-tiba tanggal 4 dia demam, pas nyampe klinik.
Dapat obat segala macam deh itu, obat radang, obat karena dinyatakan radang dan mau tumbuh gigi.
Terus akhirnya sembuh. Pas tanggal 10 dia tiba-tiba panas lagi kan.
Takutnya DBD atau apa, dicek lab lah, dibawa ke puskesmas.
Akhirnya cek lab, hasilnya normal, nggak ada apa-apa.
Sebelum meninggal, Nadira sempat menjalani perawatan dengan mengonsumsi obat-obatan dalam bentuk sirop.
Namun, bukan termasuk 5 obat berbentuk sirop yang ditarik dari peredaran oleh Badan POM.
Agustus 2022, Nadira tak bisa buang air kecil.
Agustina kemudian membawanya kembali ke rumah sakit.
Saya gituin, dan badannya panas. Memang pas dicek suhu itu panasnya hampir 40.
Dikasih obat melalui duburnya.
Nggak apa-apa kok Bu, anak ibu nggak apa-apa.
Namanya anak dari malam nggak pipis, pas pagi, pas sore itu saya ke rumah sakit.
Kok dia kan tenaga medis gitu loh.
Yang lebih tahu anak saya nggak pipis kok dibilang.
Nggak apa-apa kata dia gitu.
Udah nyampe rumah memang dia nggak kenapa-napa, udah apa?
Udah adem gitu badannya.
Tapi nggak tahu kenapa pas tanggal 17 Agustus.
Badan itu panas lagi.
Agustina mengaku kesulitan mencari kamar rawat inap untuk putrinya. Mau ke rumah sakit ke mana, nggak ada yang terima, nggak bisa
yang berusia lima belas tahun
1 tahun 5 bulan tersebut.
Nadira sempat dibawa ke tiga rumah sakit di Jakarta Selatan.
Nadira dinyatakan meninggal dunia pada pukul 7 pagi.
Setelah sebelumnya sempat kritis beberapa hari.
Kementerian Kesehatan akan mendatangkan obat Fomepizol dari Singapura.
Untuk perawatan pasien gagal.
Ginjal akut anak.
Namun, obat ini ternyata tidak bisa digunakan.
Untuk pasien yang kondisi ginjalnya sudah rusak.
Pemberian fomepizol hanya bisa digunakan.
Untuk korban dalam gejala awal.
yang terindikasi terpapar ginjal akut.
Ikatan Dokter Anak Indonesia Jawa Timur.
Menyebutkan fomepizol hanya berfungsi sebagai penawar racun.
Dari kandungan etilen glikol.
Yang ditengarai menjadi penyebab gagal ginjal akut pada anak.
Itu yang bisa diberikan kalau masih dalam stadium muntah-muntah.
Kemudian diketahui ini kayaknya agak penurunan urin, kayaknya gagal ginjal.
Stadiumnya belum stadium 3.
Mungkin sudah bisa diberikan itu.
Menteri Kesehatan Budi Sadikin mengatakan.
Harga satu vial Pomevizol berkisar 16 juta rupiah.
Obat tersebut telah didatangkan dengan jumlah 10 vial pada Selasa pekan lalu.
Dan dipakai untuk mengobati pasien gagal ginjal akut.
Hasilnya, kondisi anak-anak itu membaik dan menjadi lebih stabil.
Oleh karena itu, Budi ingin mendatangkan lagi obat jenis tersebut.
Tim Liputan, CNN Indonesia.